Kita bergeser ke Papua. Jembatan Youtefa, ikon kota Jayapura, Papua yang baru diresmikan oleh Presiden Joko Widodo 28 Oktober lalu memakan korban jiwa.
Seorang pemuda terjatuh ke laut setelah mencoba berfoto selfie di ujung jembatan.
Jasad Respi Mulyata Solong, pemuda berusia 20 tahun yang terjatuh ke laut pada Sabtu dini hari saat hendak berfoto selfie di atas jembatan Yotefa, ditemukan Minggu pagi.
Menurut rekan korban, sebelum terjatuh, korban hendak berfoto di pinggir jembatan.
Tidak adanya lampu penerangan dan petugas di lokasi membuat korban tidak terselamatkan.
Polisi perairan Polresta Jayapura dan warga setempat yang langsung melakukan pencarian sempat kesulitan.
Kurangnya penerangan membuat pencarian di perairan sekitar jembatan Yotefa tidak maksimal.
Menanggapi terjadinya insiden ini, pemerintah Kota Jayapura akan menggelar rapat koordinasi untuk membahas pengelolaan jembatan Youtefa pada masa mendatang. Itu kan.
Pada saat kita sudah mau jalan pulang, kita ajak dia pulang, tapi katanya dia masih tunggu temannya. Akhirnya.
Dia suruh kita pulang duluan, terus dia tunggu sendiri, tapi kita tidak mau, makanya kita tunggu sama-sama dia.
Setelah itu dia memang sepanjang tadi malam itu dia menyendiri, dia sendiri, terus dia main HP saja, dia nggak berinteraksi dengan kita, tidak terlalu banyak.
Setelah itu dia selesai telepon, langsung dia kasih mati HP-nya.
Langsung dia lompat keluar.
Keluar terus saya sama teman sudah ingatkan dia bilang jangan ke situ, bahaya.
Baru dia melawan, dia bilang, "Ah, tidak apa-apa kok, ada orang juga yang duduk di situ."
Terus ditunjuk orang, memang ada orang duduk juga di luar.
Nah, setelah itu si teman saya Virgin juga sudah sampai teriak-teriak.
Dia bilang, jangan di situ, jangan kau injak di situ, kau naik sudah.
Nah, setelah itu dia tidak dengar, langsung tiba-tiba dia lihat posisi tangannya, tangan kiri pegang HP, tangan kanan cuma pegang tiang.
Dia kasih turun kaki, langsung dia terpleset jatuh karena dia tidak lihat ada.
Celah di antara jembatan dan beton.
Di situ ada celah karena gelap.
Oh gitu ya. Ya.
Yang di lengkungan pertama ini.
Yang merah itu ke sana sedikit.
Ini perlu kita koordinasikan dengan pemerintah tingkat instansi bahwa ke depan demi untuk lebih tertib berlalu lintas di jembatan.
Akan kita pikirkan memasang pos penjagaan di pintu masuk dan pintu keluar.
Ya, untuk betul-betul bisa menertibkan lalu lintas yang masuk.
Agar betul-betul bisa aman, nyaman, dan terkendali.
Dan bisa kita atasi dengan baik.
Maka dari itu nanti tentu kita minta dan kepolisian untuk sama-sama kerjasama bagaimana teknis strategi langkah pembuatan pos itu.
Betul-betul bisa betul itu ada terpadu.
Yang bisa kita kontrol setiap saat sehingga tidak bebas orang masuk tanpa ada izin daripada petugas di situ.
Ya, mungkin nanti apakah dengan sistemnya mungkin.
Akan karcis atau mungkin apa, nanti kita bicarakan ke depan pemerintah kota dan pihak kepolisian.